Sementara itu calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno kembali menyentil kepala daerah yang menjadi tim kampanye pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Ia mengatakan inilah yang membedakan antara pasangan kandidat Pilpres nomor urut 01 dan 02.
Ini disampaikan Sandi pada kunjungannya di Pasar Imogiri, Bantul, Yogyakarta, Jumat pagi.
Cawapres nomor urut 02 ini tidak ingin ada kepala daerah dari kubu mereka yang ikut mengurusi Pilpres.
Sandi meminta kepala daerah fokus melayani masyarakat.
Justru saya minta setiap bupati untuk fokus dalam pembangunan wilayahnya masing-masing dan jangan ikut dalam pilpres.
Karena Pilpres ini berpotensi memecah belah rakyatnya sendiri.
Jadi ini yang menjadi diferensiasi kita.
Kita yang membedakan kita dari tim Pak Presiden Jokowi dan Yai Ma'ruf adalah kita tidak menginginkan para kepala daerah yang ada di dalam kubu Prabowo Sandi itu.
Ikut mengurusi Pilpres akhirnya menyita waktu mereka untuk mengurusi layanan publik, layanan kepada masyarakat.